Sambil kita menyaksikan bagaimana jalannya pengambilan nomor urut partai politik peserta pemilu pada malam hari ini.
Kita akan berbincang-bincang dengan tiga orang tamu saya malam hari ini.
Ada Bang Andre Rosiade, Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Terima kasih Bang Andre sudah mau menemani kita malam hari ini.
Kemudian mewakili partai baru nih, suasana baru, partai baru, suara yang baru.
Yang berhasil lolos verifikasi sebagai peserta pemilu 2019.
Ada Michael Sianipar yang merupakan Ketua DPW PSI DKI Jakarta.
Terima kasih Mike sudah datang.
Saya harus manggilnya Mike aja atau Bro Mike?
Karena PSI kan ciri khasnya ada bro dan sis itu tadi ya.
Oke, kemudian yang mengawal kita ini supaya kita nggak lari ke mana-mana ya.
Ada analis politik yang juga koordinator Forum Masyarakat Peduli Parlemen atau Formapi.
Ada Bang Sebastian Salang.
Terima kasih Bang Bastian sudah hadir di CNN Indonesia.
Kita akan bicara malam hari ini kan kita sama sama menyaksikan bagaimana proses pengambilan nomor urut gitu.
Tapi sebelum kita masuk ke bagaimana yang.
Hal-hal yang lebih teknis mengenai kepemiluan.
Menurut Anda Bang Bas, dalam marketing politik nih ya.
Nomor urut itu seberapa penting dan seberapa krusial sebenarnya nomor urut itu bisa dipakai?
Untuk branding partai politik, branding calon dalam kontestasi politik sebenarnya?
Sebetulnya gini, nomor urut partai itu secara faktual dia tidak memberikan kontribusi langsung.
Untuk memastikan kemenangan suatu partai politik.
Tapi dari sisi branding nomor urut itu menjadi penting untuk memudahkan pemilih atau masyarakat mengidentifikasi partai.
Karena itu nomor urut ini kemudian menjadi penting ya bagi partai-partai politik.
Dan ketika kita bicara nomor urut, maka pasti ada istilah nomor istimewa.
Masih ada apa?
Nomor magic, ada macam-macam istilah di situ.
Yang tentu saja ini memang menjadi menarik ketika nanti kemudian dikemas oleh konsultan konsultan politik.
Dan lebih ke bagaimana memoles nomor urut dan nama partai ini sehingga dia menjadi sesuatu yang menarik.
Membuat atau memberi pesan yang mudah secara psikologis bagi pemilih.
Dalam sejarah politik Indonesia modern lah Bang Bas.
Anda bisa punya contoh-contoh nggak misalnya bagaimana nomor urut partai.
Misalnya nomor urut calon itu begitu magis dan begitu sangat melekat sehingga menjadi branding yang kuat gitu.
Misalnya ada nomor nomor tertentu atau partai partai tertentu yang paling tidak sejak demokrasi modern ini dipakai dan sangat sukses gitu.
Nggak ada fakta yang memberikan gambaran begitu kuat power dari nomor itu sehingga mempengaruhi kemenangan dari partai politik.
Tapi ada contoh yang unik misalnya.
Ketika calon punya nomor urut yang sama dengan nomor urut partai dan nomor calon presiden gitu.
Itu banyak yang jadi.
Bahkan even itu calon DPD.
Itu juga diuntungkan.
Nah, itu fakta-fakta yang.
Karena masyarakat mungkin masyarakat pemilih kalau tidak kenal males cari partainya, males cari itu, ikut ingat nomornya aja gitu ya Bang.
Biasanya karena kita sistemnya pemilihan secara langsung dengan sistem suara terbanyak.
Maka kemudian setiap caleg itu memanfaatkan cara berpikir pemilih yang tidak mau ribut.
Jadi dia memilih cara yang paling gampang.
Kalau nomor partainya 4 misalnya.
Ya udah, sudah pilih nomor 4 dari partai nomor 4.
Itu kan cara yang paling mudah.
Itu sangat membantu pemilih yang nggak mau berpikir ruwet gitu.
Dan dari sisi itu memang ada banyak contoh.
Ada beberapa calon yang diuntungkan.
Even mereka misalnya mengeluarkan biaya kampanye yang sangat minim.
Lalu orangnya juga tidak terlalu dikenal.
Tapi dengan nomor urut seperti itu kebetulan.
Sama dengan nomor partai, mereka kemudian diuntungkan.
Tapi bagi partainya sendiri.
Itu belum ada contoh yang memastikan atau memberikan gambaran bahwa.
Ketika dia nomor satu pasti menjadi pemenang pemilu.
Itu belum terbukti selama ini.
Dalam beberapa kali pemilu.
Kalau kita tanya kader Partai Demokrat.
Pengennya nomor berapa?
Jadi udah nomor 9 udah begitu terpatri meskipun nomornya ganti-ganti.
Hal-hal seperti itu juga apa menjadi salah satu ini ya, apa hal yang menarik ketika.
Partai-partai politik kemudian mengambil nomor urut.
Gerindra sendiri pernah punya pengalaman baik nggak Bang Andre dengan nomor urut?
Atau memang nomor urut itu dianggap ya udah bagian dari gimmick demokrasi aja.
Atau apa namanya gincu-gincu politik saja gitu?
Yang pasti ya kita menerima saja apa pun nomor urut.
Yang paling penting bagi Gerindra sekarang ke depan.
Adalah kita sudah melakukan evaluasi penuh ya setelah Pilpres 2004.
Bagaimana Gerindra.
Setelah itu melakukan evaluasi yang menyeluruh.
Kita melakukan rekrutmen kembali kepada kader kader partai.
Lalu setelah direkrut, lalu kita adakan sekolah partai ya.
Mereka dilatih langsung di Hambalang.
Bahkan Pak Prabowo juga memberikan materi di Hambalang untuk kader-kader kita seluruhnya.
Lalu kita juga sudah membenahi struktur partai kita.
Sehingga kami meyakini setelah melewati pilkada serentak dua kemarin dan insya Allah nanti pilkada 2018.
Sebagai semifinal ya. Kalau kita anggap nanti Pileg dan Pilpres 2019 sebagai final.
Ini adalah latihan terakhir kami untuk memastikan kemenangan Gerindra sebagai partai pemenang pemilu.
Dan juga Pak Prabowo sebagai presiden 2019 tentunya.
Ini pemanasan ya, pemanasan buat Gerindra.
Tapi itulah hebatnya politisi, Bang Bas. Kalau saya tanya nomor urut partai.
Dia nggak mau kehilangan waktu, jadi langsung ngomongin substansi partai tadi.
Tapi nggak ada nomor favorit ya untuk tahun ini, bebas apa saja, nggak ada nomor canggih atau nomor hoki misalnya.
Tahun ini kita ulang tahun yang ke-10 ya. Mudah-mudahan berkah ulang tahun ke-10 ini.
Itu menunjukkan suara Gerindra kembali menjadi nomor satu tentunya.
Apalagi di survei apa pun sekarang kan Gerindra antara nomor 1 dan 2.
Makanya kita lebih baik fokus kepada menyempurnakan kinerja partai.
Menyempurnakan kaderisasi, memastikan struktur berjalan penuh daripada kami bicara dan ribut nomor urut.
Kita belum bicara mengenai substansi, Bang Andre.
Tapi kita bicara mengenai gimmick dulu ini sebenarnya.
PSI sendiri punya branding khusus nggak untuk nomor partai?
Apakah sudah disiapkan nih dari nomor 1 sampai 14, setiap nomor itu pasti punya alasan atau legitimasi-legitimasi intelektualnya gitu misalnya.
Udah disiapkan belum nih sama orang-orang PSI?
Kalau setahu saya sih kita juga sebenarnya nomor berapapun nggak masalah.
Jadi kita nomor 1 sampai nomor 14 tuh udah siap.
Tapi kalau kita boleh pilih, menurut saya sih nomor yang paling bagus itu antara nomor 1 atau 2.
Ya, karena kan kebetulan nanti pilpres.
Lebih bagus lagi kalau nomor urut partai sama dengan nomor urut calon presiden yang kita dukung.
Jadi menurut Anda pilpres itu maksimal ada dua pasangan calon gitu kayak?
Mungkin cuma satu aja nanti.
Oke, jadi nomor apa aja boleh, tapi nomor satu, nomor dua lebih bagus kalau dikasih ya.
Oke, kita akan nanti kita akan jeda sejenak dulu, Bapak-bapak.
Kita akan bicara mengenai bagaimana proses verifikasi sampai akhirnya kita mendapatkan 14 partai politik.
Ini juga banyak disoroti, banyak yang memuji kinerja KPU cukup.
apalagi dengan putusan mahkamah konstitusi yang membuat soal ini
Mahkamah Konstitusi yang membuat semua kelabakan tapi akhirnya bisa memutuskan.
Tapi banyak juga yang mengkritik bahwa dengan semakin memangkas proses verifikasi itu.
Menjadikan kualitas partai peserta pemilu dan juga kualitas demokrasi di ujungnya menjadi akan tercederai.
Kita akan bahas itu di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami.
Hari ini KPU sendiri akan melakukan pengundian atau pengambilan nomor urut partai-partai yang dikabarkan atau yang diloloskan dalam pemilu legislatif 2019 tahun depan.
Tapi KPU memang telah mengumumkan ada 14 partai politik yang akan berlaga di pemilu 2019 mendatang dari 16 partai politik yang mengajukan diri.
Dua di antaranya itu gagal, jadi ada 14 yang lolos ya.
Partai yang tidak lolos verifikasi KPU adalah PBB dan juga Partai Keadilan dan Persatuan.

Berikut kami hadirkan profil kedua partai tersebut.
Ini dua partai yang tidak lolos untuk sementara, namun mereka kabarnya masih berjuang di Bawaslu untuk memperjuangkan keikutsertaan mereka di pemilu tahun 2019 ini.
Yaitu ini Partai Bulan Bintang resmi berdiri pada 17 Juli 1998 di Jakarta dan dideklarasikan pada 26 Juli 98 di halaman Masjid Al-Azhar Kebayoran Baru, Jakarta.
Pada awal berdirinya, PBB diketuai oleh Yusril.

Posisi sekretaris jenderal saat itu diisi oleh tokoh HMI MS Kaban.
Sejak reformasi, PBB telah menjadi peserta pemilu dan telah mengikuti pemilu tahun 99, 2004, dan 2009.
Sementara pemilu 2004, PBB memenangkan lebih dari 2.900.000 suara dan mendapatkan.

Kita juga tahu bahwa PBB sendiri juga ikut dalam pemilu terakhir ya 2014, namun Partai Bulan Bintang ini tidak lolos parliamentary threshold sehingga tidak punya wakil satupun di parlemen di Senayan.
Kemudian ada lagi partai kedua yaitu PKPI bernama awal Partai Keadilan dan Persatuan atau PKP.
partai ini di deklarasikan pada lima belas januari seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Selain Jenderal Tri Sutrisno, nama lain yang menjadi figur di belakang berdirinya partai ini adalah mantan Panglima.
ABRI, Jenderal Edi Sudrajat, kemudian mantan Menteri Negara Perumahan Rakyat ada Siswono Yudohusodo, mantan Menpora Hayono Isman, dan beberapa tokoh-tokoh quote unquote ya Orde Baru lainnya.
Pada pemilu 99 PKP hanya memperoleh dukungan sekitar 1 juta suara.
Untuk melewati syarat berlakunya batas minimum keikutsertaan parpol atau electoral threshold pemilu 2004, PKP berganti nama menjadi PKPI atau PKP Indonesia.
pada pemilu dua ribu sembilan pkpi hanya memperoleh sekitar sembilan juta suara

PKPI 13 April 2010, Sutiyoso terpilih sebagai ketua umum dan Lukman Mokoginta sebagai sekjen.
Kini PKPI dipimpin oleh Jenderal AM Hendro Priyono dan Sekjen Imam Ansori Saleh.
kini pkpi dipimpin oleh jenderal a m henro priyono dan sekjen imam ansori saleh
Itu tadi dua partai yang dinyatakan oleh KPU tidak lolos verifikasi faktual dan administrasi di pemilu kali ini. Namun seperti diketahui bahwa dua partai itu masih berjuang untuk tetap lolos.
Mengikuti pemilu, menjadi peserta pemilu, namun
ekonomi usha namanya telanjang perjet diagnosis takut ketika pemerbuanan kerjaan tersebut terlihat programnya
Bang Bas dulu. Ini kan verifikasi sudah.

Bagaimana komentar Anda terkait dengan proses verifikasi sampai akhirnya lahir 14 ini?
Sebetulnya kan begini.
Kita punya pengalaman pada masa Orde Baru itu jumlah partai cuma tiga.
Lalu begitu masuk reformasi, euforia itu luar biasa.
Sehingga jumlah partai politik begitu banyak yang terbentuk.
Peserta pemilunya ada 48 partai politik.
Dalam pengalaman pasca reformasi, kita mengalami kegaduhan yang luar biasa.
Dan fakta menunjukkan begitu banyak partai politik.
Menjadi tidak efektif dalam pengelolaan pemerintahan.
Baik di parlemen maupun di eksekutif.
Lalu muncul kesadaran bahwa terlalu banyak partai politik juga ternyata tidak terlalu baik.
Untuk mendorong pemerintahan yang lebih efektif.
Dan juga parlemen yang efektif dan efisien.
Maka kemudian dicarilah formula untuk mendorong penyederhanaan.
Bang Bas, mohon maaf saya potong, ini gambar yang sambil kita nanti menjelaskan penjelasan dari Bang Bastian Salang.
Ini adalah pengambilan nomor urut untuk mengambil nomor urut partai.
Jadi pengambilan nomor urut dulu untuk mengambil nomor urut partai begitu ya Bang Andre ya.
Jadi ini ada Effendi Hoiri kalau tidak salah dari Partai Nasdem yang mengambil nomor urut.
Saya tidak tahu nomor urut yang diambil berapa ini nanti untuk pengambilan nomor urut partai.
Oke, silakan Bang Bas dilanjutkan. Mohon maaf.
Lalu kemudian dari evaluasi.
Maka kemudian mungkin muncul kesadaran untuk mendorong skenario penyederhanaan partai politik.
Nah, dari 48 partai politik turun pada pemilu 2009 itu menjadi cuma 12 partai politik.
Bayangkan dari 48 turun menjadi sangat drastis.
Nah, pilihan-pilihannya memang macam-macam.
Kita menggunakan electoral threshold.
Lalu kemudian sekarang ini kita menggunakan.
Nah, dengan parliament threshold ini memang semua partai politik.
Peserta pemilu silahkan berjuang.
Tetapi ada syarat untuk bisa masuk parlemen.
Supaya bisa masuk ke.
Lebih susah lagi ya berarti ya?
Tidak akan berkurang.
Banyak, 10 partai politik juga mungkin masih bisa masuk parlemen nanti.
Maka kemudian skenario untuk mendorong penyederhanaan ini.
Itu memang tidak mudah.
Maka ada diskusi misalnya.
Kalau mau mendorong partai politik kita tinggal 5 atau tinggal 4.
Tapi oke lah.
Yang lolos pemilu.
Yang lolos menjadi peserta pemilu ada.
Naik justru dari 12.
Jadi ini mengalami peningkatan.
Apakah dari 14 ini semuanya bisa masuk ke DPR?
Atau berapa partai.
Dari hitungan kita antara 10 atau 11 juga bisa.
Mengingat sistem pemilu presiden dan sistem pemilu legislatif ini berbarengan.
Mungkin akan terjadi pergeseran perolehan suara dari partai politik.
Kalau pada pemilu yang lalu hampir merata.
Tidak ada yang apa namanya.
Jadi perolehan suaranya kurang lebih.
Tidak ada yang bisa mencalonkan sendiri presiden ya.
Bahkan PDI Perjuangan pemenang pemilu harus berkoalisi gitu ya.
Nah, dengan sistem pemilu serentak antara legislatif dan presiden.
Itu mungkin mengalami perubahan yang luar biasa nanti.
maka bisa jadi memang

Masuk ke DPR jumlahnya lebih sedikit dari yang sekarang.
Ini kan baru pertama kali.
Tapi Anda lihat proses verifikasi yang dilakukan ini.
Sudah cukup proper bagi kualitas demokrasi.
Karena banyak yang juga mengkritik.
Setelah putusan MK.
Jadi kalau Mike ini nanti di PSI sendiri.
Mengalami proses verifikasi yang cukup.
Melelahkan, panjang sesuai dengan prosedur PKPU.
Kalau katanya sih masuk dalam 12 rombongan remedial gitu.
Belakang setelah putusan MK.
Jadi ini yang ikut remedial gitu.
Jadi prosesnya begitu diringkas ya Bang Andre.
Nanti Bang Andi juga bisa menjelaskan.
Jadi begini, memang.
Anda lihat ini berpengaruh nggak pada output nanti nih?
Para peserta pemilu.
Karena playing fieldnya kan agak berbeda.
Kita sudah punya pengalaman dua kali.
Pada pemilu yang lalu.
Partai-partai yang sudah masuk parlemen.
Merasa tidak perlu diverifikasi.
Maka kemudian dibuatlah undang-undang.
Mereka otomatis menjadi peserta pemilu.
Ada partai yang lain.
Merasa bahwa tidak fair dong.

Persyaratan sudah mengalami perubahan.
Kepengurusan juga banyak berganti.
Mesti verifikasi semuanya.
Maka diajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Supaya fair menurut putusan Mahkamah Konstitusi.
Maka semua partai harus diverifikasi.
Pada pemilu yang lalu.
Saya mencatat memang sangat serius.
Oleh karena itu.
Partai peserta pemilu pada pemilu 2014.
Itu mengalami pengunduran. Molor. Ya. Konon.
Karena sejumlah partai Partai. lama.
Itu juga hampir tidak lolos.
Karena kesulitan untuk memenuhi persyaratan.
Karena sulit sekali.
Tapi kalau sekarang ini.
Itu hampir sama gitu.
Partai yang lama juga diverifikasi.
Setelah putusan Mahkamah Konstitusi.
Dan itu mengalami perdebatan juga.
Apakah harus diverifikasi kembali atau tidak?
Dan waktunya kemudian.
Kalau melihat ini.
Tapi nanti KPU mungkin bisa menjelaskan.
Tapi saya kok melihat.
Verifikasi bagi partai-partai yang lama.
Tidak terlalu ketat.
Saya justru memberi apresiasi.
Kepada partai baru.
Yang bisa memenuhi persyaratan.
Karena pasti penyelenggara pemilu itu.
Verifikasi persyaratan dari partai yang baru.
Fokusnya di partai.
Yang lama. Ya.
Nah, yang aneh sebetulnya.
Ada dua partai yang sudah mengikuti.
Beberapa kali pemilu justru tidak lolos.
Ini catatan serius menurut saya.
Lepas dari mereka punya hak untuk.
Melakukan sengketa gitu.
Tetapi ini catatan serius bahwa.
Untuk verifikasi saja.
Ini mereka mengalami keteteran.
Bagaimana berjuang untuk.
Supaya bisa masuk ke.
Kita mau tanya Michael nih sebenarnya.
Tadi Bang Bas sudah menjelaskan cukup banyak.
Ceritanya apa nih, Mike?
PSI ini kemudian bisa sampai.
Ada cerita-cerita menarik yang mungkin bisa di.
Share ke kita yang kita nggak tahu gitu, Mike?
Ya, jadi baik.
PS itu kita dari pertama kali berdiri tahun.

Pikiran utama kita adalah bagaimana bisa lolos verifikasi.
Jadi selama 3 tahun itu setiap kali kita rapat dikumpulin ke DPP.
Dari perwakilan seluruh Indonesia kumpul ke Jakarta.
Selalu yang dibahas adalah bagaimana persiapan kita.
Menuju verifikasi apakah pengurusnya sudah siap, kantornya sudah siap, jumlah anggotanya sudah siap, keterwakilan perempuannya, dan seterusnya.
Jadi kalau dibilang partai baru itu lebih siap verifikasi, udah pasti.
Karena salah satu-satunya hal yang dipikiran kita adalah bagaimana kita siap.
untuk bisa ikut ke pemilu dua ribu sembilan
Sebelum bicara pencapresan, sebelum bicara.
Nggak bisa bicara yang lain. Caleg.
Verifikasi nomor satu ya.
Betul. Dan tadi sempat disebut juga.
Beberapa pendiri dari PBB dan PKP kan kita lihat nama-nama besar semua.
Dan itu tantangan terbesar PSI, karena PSI itu berdiri didirikan oleh anak-anak muda yang nggak memiliki nama-nama besar.
Grace Natalie, Raja Juli Antoni, atau saya sendiri, kita bukan orang-orang yang sudah ada di dunia politik dari dulu, yang sudah lama, sudah punya nama besar.
Kalau mau membuat sesuatu mungkin gampang sekali mencari dukungan, tapi kita benar-benar mulai dari nol.
Kita memang adalah sekelompok relawan yang waktu itu berkumpul, sudah pernah membantu Pak Jokowi 2012, 2014, dan kami kepikiran.
Untuk bisa meneruskan suatu visi dan cita-cita ini, mendukung orang-orang baik masuk ke dalam dunia politik, harus bikin partai politik.
Nah, itu di mana kita harus mulai.
Berpikir strategis. Karena sebagai sekumpulan anak-anak muda, kita dananya mungkin terbatas, network kita juga sangat terbatas.
Nah, itu yang kita cicil dari tahun ke tahun, dari 2014, 2015, kita mulai dari level paling atas dulu, pengurus DPP.
Sambil Michael menjelaskan, kita bisa menampilkan sebenarnya grafis syarat-syarat yang disyaratkan oleh PKPU.
Tentang verifikasi administrasi dan faktual.
Partai politik apa saja yang harus dipenuhi oleh partai-partai untuk bisa memenuhi syarat keikutsertaan pemilu.
Silahkan lagi dilanjutkan, Mike.
Ya, jadi kita mulai dari mencari pengurus di level pusat, kemudian mencari ketua-ketua di level provinsi.
Dan setiap ketua di level provinsi itu kita berikan tanggung jawab untuk mengisi kepengurusan di provinsi tersebut.
Kemudian cari pengurus di level kota kabupaten dan turun sampai ke level kecamatan.
Jadi kita bicara itu seperti satu sistem MLM, dari atas cari terus sampai ke bawah, lengkapi semuanya, harus jumlah perempuannya mencukupi dan juga kemudian nanti mencari anggota.
Seperti MLM tapi nggak dapat kapal pesiar di ujung gitu ya, beda ya. Iya.
Dan gimana caranya kita bisa dapat kantor pengurus? Karena kan syarat di PKPU juga harus memiliki kantor pengurus.
Alamatnya jelas, ada surat domisilinya, ada surat keterangan dari lurah.
Ya kita kumpulin anak-anak muda yang mau gabung ke PSI, kita minta mereka aja.
Ada yang punya rumah di kecamatan ini nggak? Boleh nggak kita minta pinjam rumahnya sebagai kantor partai?
Kemudian anak muda ini kemudian ya harus bicara sama orang tuanya, minta izin dari orang tuanya setuju, kita urus semua surat-suratnya.
Ini bukan hal yang mudah. Karena anggaran untuk bisa menyiapkan mesin partai sebesar ini pasti akan sangat mahal.
Jadi gotong royongnya menjadi lebih berat ya. Kalau kita nggak berpikiran inovatif. Gotong royong, iya.
Tapi Anda lihat, PSI lihat dengan proses verifikasi seperti ini, kemudian ada putusan MK yang membuat Bang Andre juga harus akhirnya menggulung lengannya untuk ikut verifikasi juga, bantu-bantu.
Sementara sebelumnya tidak.
Anda lihat cukup fair enough nggak, cukup adil nggak proses verifikasi sampai akhirnya ketemu 14 partai?
Jadi partai-partai baru sebenarnya kan sempat diverifikasi faktual.
Jadi kita udah setengah jalan, tiba-tiba ada putusan MK yang mewajibkan partai lama juga ikut diverifikasi lagi.
Nah, jadi kita udah merasakan nih aturan KPU yang begitu ketatnya itu seperti apa.
Dan memang setengah mati waktu kita jalanin itu.
Dan ini kita mengapresiasi KPU juga karena KPU memang sangat ketat dalam menjaga itu, memang sangat patuh kepada aturan yang berlaku.
Kemudian pada saat partai baru harus diverifikasi juga, mungkin semua orang, semua partai ini akhirnya sadar bahwa aturannya terlalu berat.
Akhirnya PKPU ini ya dirundingkan kembali apakah ini realistis untuk mengejar waktu yang tertinggal itu.
Dirundingkan kembali antara KPU dengan partai-partai politik maksud Anda?
Ya, saya kira begitu. Jadi sangat jauh lebih mudah dan akhirnya semuanya bisa lolos.
Jadi kalau dari
Itu pun ada dua yang tidak lolos.
Itu pun bisa didatangkan ke kantor KPU langsung. Tadinya KPU yang turun dan kita nggak tahu kapan KPU turun.
Tapi setelah dipermudah ya jadi sangat baik juga PSI juga akhirnya kita lolos, walaupun kalaupun tidak dipermudah kita juga yakin akan bisa lolos.

Ada ya kita berharap harusnya lebih ketat dari yang sebelumnya kemarin. Tapi kita sadar juga realita politiknya keputusan MK itu memang agak terlambat.
Dan kalau memang mau dijalankan dalam waktu 2 minggu, 3 minggu, mepet sekali, itu juga mungkin nggak fair terhadap partai-partai lama.
Kalau seperti Bang Bas ceritakan di pemilu sebelumnya yang akhirnya molor cukup panjang, tapi apa namanya, proses verifikasi betul-betul dijalankan dengan kaedah-kaedah yang ketat gitu, menurut Anda lebih fair?
Mana?
Seperti sekarang supaya tahapannya tepat waktu atau seperti pemilu yang lalu begitu ketat akhirnya harus molor beberapa waktu gitu.
Jadi kalau menurut kami sebenarnya verifikasi pemilu tahun ini tuh lebih berat daripada sebelum-sebelumnya. Ini tahapan verifikasi yang paling rumit dan paling ketat. Saya rasa.
Yang paling susah Anda harus buktikan atau harus Anda usahakan di proses verifikasi ini apa, Mike, dulu?
jadi pada saat verifikasi anggota kalau verifikasi kantor semuanya kan dokumen dokumennya sudah lengkap kita bisa pasti lihat itu
jadi pada saat verifikasi anggota kalau verifikasi kantor semuanya kan dokumen dokumennya sudah lengkap kita bisa pasti lihat itu

1.100 anggota nih, karena harus ada 1.000 anggota di kota kabupaten yang penduduknya 1 juta orang atau lebih.
KPU kirim verifikator, ketemu cari warganya. Dan ini saya alami di Jakarta. Pada saat verifikator KPU turun ke lapangan,
Mau cari anggota kita susah setengah mati. Karena ada yang lagi di kantor atau lagi di mana atau mungkin KTP-nya di mana tapi tinggalnya sudah.
kemudian dari verifikator kpu ini kembali ke kpu dan menyatakan beberapa orang yang sudah berada di kantor ini sudah berada di kantor ini
Sudah menyatakan beberapa anggota ini mungkin belum memenuhi syarat atau tidak memenuhi syarat.
Tapi kebanyakan ya tetap memenuhi syarat.
Nah, ini yang pada saat verifikasi itu kita rasakan memang sangat ketat sekali.
Kalau mau diverifikasi semuanya secara acak, ya akan kesulitan juga bahkan buat verifikator.
Bahkan verifikator pun menyampaikan memang ini proses yang sangat sulit. Mereka harus bolak-balik berkali-kali untuk bisa benar-benar ketemu orangnya ada atau enggak.
Nah, ini yang kami rasa verifikasinya konsepnya baik, proses sampai itu sangat baik.
Tapi kalau diberikan akses kemudahan juga, kita jadi bisa membantu.

Mengawal verifikator akhirnya bisa ketemu anggota, itu akan mempermudah.
Tapi yang kita dapatkan di PKPU yang baru adalah partai-partai yang mendatangkan langsung anggotanya ke KPU. Itu terlalu mudah.
Menggunakan sampel yang lebih kecil, kemudian orang-orangnya juga harus dihadirkan.
Apa sih yang di hengki, bukan hengki pengki ya, kompromi apa sih yang kemudian dilakukan oleh partai-partai politik yang ada di parlemen dengan KPU sehingga bisa meringkas proses verifikasi itu, Bang Andre?
Partai kami juga mengalami ini dirasakan oleh Bro Mike ini.
Karena kan sebelum Gerindra mengikuti pemilu 2009, Gerindra juga melakukan proses verifikasi yang dilalui oleh PSI ini.
Jadi itu adalah keniscayaan yang harus dihadapi oleh partai-partai baru yang ingin mengikuti pemilu.
Jadi itu proses yang biasa saja kalau bagi kami ya.
Yang kedua, tentu partai partai politik yang sudah mengikuti pemilu dan mempunyai anggota parlemen di DPR RI tentu.
dan mempunyai anggota parlemen di dpr ri
Kemudahan ya dengan proses yang disampaikan Bro Mike tadi ya.
Bahwa kami dimudahkan untuk verifikasinya.
Itu memang terjadi.
Mohon maaf kita potong dulu. Ini nampaknya sudah mulai memasuki pengambilan nomor urut. Kita langsung bergabung dengan gedung KPU.
Di sini ada Ketua Umum PD Perjuangan Megawati Soekarno Putri dengan Hasto Kristianto. Kita akan dengarkan.
Saya mau tanya dulu testimoni kawan-kawan yang ada di sini nih.
Bang Andre, cukup puas apa brandingnya kuat nggak nih dengan nomor 2 ini?
Yang pertama tadi kita menonton bersama di sini, tebakan saya pas nomor 2 kan.
Oh enggak, tadi bilangnya nomor yang lain. Itu pertama ya.
Yang kedua, nomor urut 2 ini adalah menunjukkan pencalonan Pak Prabowo di 2019 nanti yang kedua untuk jadi calon presiden.
Jadi insya Allah nomor urut 2 ini akan menghentikan Pak Jokowi hanya cukup satu periode.
Jadi dua angka dua udah diambil sama kami sehingga Pak Jokowi berhenti di angka satu periode saja.
Ini keyakinan kami Partai Gerindra, insya Allah kami akan bisa memenangkan pemilu legislatif 2019 dan juga pemilu presiden tentunya.
Angkanya hoki ya buat Gerindra.
Mike, PSI cukup puas gak Mike nomor 11 sih? Brandingnya kuat gak?
Kuat banget sih. Kita senang sekali sebenarnya dapat nomor 11.
Kan jadi kayak kesebelasan.
Nah itu cara kerjanya PSI memang begitu, kita nggak mengandalkan tokoh-tokoh besar, kita memang dari anak-anak muda aja, kita gerilya, gerak dari awal berdiri seperti itu, ke depan seperti itu, pemilu 2019 juga akan seperti itu, jadi kayak kesebelasan gitu.
Wah, cocok jadi konsultan politik Mike.
Bang Bas, catatan Anda nih, kita tidak hanya bicara mengenai siapa mendapatkan nomor urut apa, tapi juga banyak momen-momen menarik gitu.
Termasuk siapa saja yang ikut mengambil undian itu juga banyak dari kita tadi sempat berbicara yang cukup seru di.
cukup seru di off the record ya apa catatan anda bang bas
Ya, apa namanya, hampir semua partai sadar betul bahwa ini momen pengambilan nomor urut ini adalah momen kampanye juga bagi mereka. Karena itu yang turun itu adalah tokoh-tokoh penting dari semua partai. Jadi
Tapi saya mohon maaf Bang Bas, saya tidak melihat ada Pak SBY di situ, saya tidak melihat ada.
Surya Paloh di situ ketua umum.
Kecuali Pak SBY hari ini justru dia ingin memberikan pesan yang lain menurut saya ketika dua orang putranya tampil untuk mengambil nomor urut pada malam hari ini.
Satu, kalau saya tangkap memang ingin memberikan regenerasi itu estafet kepemimpinan berikutnya kepada entah kepada Ibas atau kepada AHY.
Kalau kita mendengar sorak-sorakan dari supporternya, kelihatannya memang Demokrat ingin mendorong AHY di 2019 nanti.
Itu jelas sekali ya. Jadi tongkat estafet sudah akan mulai diteruskan.
Kelihatannya pesan itu yang ingin disampaikan oleh Pak SBY pada kesempatan ini.
Sehingga secara pribadi beliau tidak hadir, tapi yang tampil itu adalah AHY gitu dan Ibas gitu.
Sebelum ke analisa lain, ini bisa merugikan juga nggak nih Bang Bas?
Kalau misalnya membuat persepsi bahwa tongkat estafet kepemimpinan akan lari ke AHY atau Ibas gitu.
Bisa juga menjadi backfire nggak atau liabilities politik nggak?
Misalnya ketika dianggap wah ini partai keluarga sekali nih.
Gimana meritokrasinya misalnya seperti itu gimana?
Positifnya memang secara terbuka yang ingin didorong oleh Pak SBY itu adalah AHY gitu.
Bukanlah figur baru di dalam politik kita setelah dia ikut bertarung dalam Pilkada DKI Jakarta kemarin.
Kelihatannya memang untuk 2019 AHY yang betul-betul dipersiapkan gitu.
Nah, negatifnya orang juga bisa membaca bahwa kelihatannya Demokrat ini memang partai keluarga.
Jadi dari Pak SBY turun ke anak-anaknya.
Dan yang ditampilkan hari ini dua-duanya adalah putra Pak SBY.
Bisa juga orang bertanya, memang nggak ada orang lain di Demokrat?
Orang yang bertanya atau Anda yang bertanya gitu?
Jadi bisa juga.
Ini kan kita bicara soal apa namanya apa yang berkembang di publik kan.
Jadi bisa juga orang bertanya, kenapa mesti dua-duanya?
Bisa juga salah satunya kan kayak gitu-gitu.
Tetapi ini adalah pilihan.
Pilihan yang memang saya kira dengan sadar Pak SBY ambil pada momen yang penting ini.
Catatan yang lain, dari undian ini terlihat gitu ya, beberapa partai lama dan partai katakanlah lima besar.
Ini dari nomor urutnya itu masih dipegang oleh ini ya, nomor urut yang bagus-bagus itu.
Kalau kita masih melihat bahwa nomor urut muda itu adalah nomor-nomor hoki gitu.
PDIP dapat nomor 3, lalu kemudian Gerindra dapat nomor urut 2, lalu PKB di nomor urut 1.
PKS 8, Golkar 4.
Lalu kemudian Golkar di nomor urut 4, Nasdem 5.
Jadi ini tentu memudahkan partai yang ranking perolehan suaranya pada pemilu yang lalu, memudahkan mereka untuk membranding gitu.
Dari nomor urut yang ada sekarang ini.
Nah, PR berikutnya adalah setelah mendapat nomor ini tentu saja bagaimana nomor urut itu dinarasikan menjadi sebuah narasi yang menarik, narasi yang mudah ditangkap oleh publik, narasi yang bisa menggugah pemilih gitu.
Seperti dua kawan kita di sini langsung bikin narasi itu ya. Nah,
Jadi seperti dua orang ini.
Tetapi kalau salah menarasikan itu bisa menjadi negatif.
Karena itu partai politik harus betul-betul membuat narasi yang menurut saya tidak menyinggung partai yang lain, tidak menyinggung calon yang lain, tapi narasi yang bisa menghipnotis pemilih gitu.
Nah, itu penting dari partai atau konsultan politik sekarang ini.
Karena tahap berikutnya adalah bagaimana membranding partai antara nama partai dengan nomor urut.
Itu mesti bisa di apa namanya bisa disinergikan.
Satu hal lagi yang menarik sebelum kita break, Bang Bas, ini ada sosok yang cukup mengejutkan di sini ketika Partai Berkarya mengambil nomor urut, ada sosok Tommy Soeharto ini yang juga ikut mengambil.
Padahal beliau bukan menjadi ketua umum kalau tidak salah di Partai Berkarya, tapi menjadi salah satu ketua dewan pembina kalau tidak salah.
Ini apa yang ini branding juga kemudian yang ingin ditampilkan, asosiasi, mencoba mengasosiasikan.
ada dua hal menurut saya yang bisa muncul dari kehadiran tommy pada malam ini
ada dua hal menurut saya yang bisa muncul dari kehadiran tommy pada malam ini

Dia ingin mengatakan bahwa Partai Berkarya ini adalah partai saya, meskipun ketua umumnya bukan Tommy.
Tapi dia ingin mengatakan bahwa tokoh sentral dari partai ini adalah Tommy Soeharto.
Dan dia ingin mengembalikan memori pada masa Orde Baru ketika bapaknya dulu sebagai ketua Dewan Pembina.
Pak Harto selama berpuluh-puluh tahun itu menjadi ketua Dewan Pembina Partai Golkar.
Dan hari ini dia ingin menyampaikan kepada publik.

Kehadiran Tommy pada malam hari ini.
Sekaligus memberi pesan bahwa dia sudah berakhir di Golkar.
Dia bukan lagi kader Golkar, dia menjadi kader partai baru sekarang ini.
Pertanyaannya kemudian, apakah Cendana kemudian bersatu di Partai Berkarya ini?
Atau ini hanya salah satu ranting saja dari permainan keluarga Cendana.
Nah, jangan lupa bahwa masih ada.

Apakah keluarga Cendana memang full team untuk membackup Partai Berkarya ini?
Atau ini hanya mainan Tommy saja?
Dan Anda lihat menjual kecendanaan, menjual kesuhartoan.
Menjual ke orde baruan itu masih menjadi daya tarik di.

Padahal sudah sekian puluh tahun sejak era reformasi.

Mengikuti pernyataan-pernyataan anak-anak Pak Harto.
Mereka yakin betul bahwa masyarakat Indonesia ini masih banyak yang suka sama Pak Harto.
Dan mereka ingin mengembalikan memori pada zaman Pak Harto gitu ya.
Dan kelihatannya itu yang akan di branding oleh Tommy.
Sejauh mana itu laku dijual ya kita akan buktikan nanti pada pemilu.

nah kaya nya bunyinya seperti ini
Penak Zaman Kuto. Nah, itu juga akan digulirkan lagi ya.
Tapi kita akan membahas, kita tidak hanya membahas bagaimana.
Euforia, hiruk pikuk atau narasi yang akan dibangun dari nomor urut partai politik.
Yang lolos di pemilu 2019, tapi juga PR-PR yang harus dihadapi oleh partai-partai ini.
Terutama terkait dengan komitmen pemberantasan korupsi.
Karena kalau kita lihat dalam beberapa waktu terakhir, sebulan terakhir saja.
KPK itu seperti memakai, kalau nelayan itu mencari ikan dengan cantrang gitu ya.
Memakai apa, akhirnya bisa mengeruk banyak sekali ikan.
Atau orang orang yang tersangkut korupsi dan itu kebanyakan untuk dana kampanye pemilu.
Dana kampanye pilkada serentak.
Apakah ini juga harus menjadi antisipasi bagi partai partai politik menjelang dua ribu dua puluh?
Kita akan bahas itu usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.